Tahun 2019 ini menjadi tahun dengan catatan soal hukum dan juga demokrasi yang cukup panjang di negeri ini.
Ada banyak sekali sebetulnya permasalahan hukum dan juga demokrasi yang saling berkaitan satu sama lain yang terjadi di tahun 2019 ini.
Ada misalnya yang mungkin begitu ingat diingatan Anda adalah soal polemik disahkan undang-undang KPK yang baru misalnya.
Atau pasal-pasal kontroversial di RKUHP memantik reaksi publik hingga terjadi gelombang demonstrasi dan juga penolakan yang luar biasa di tahun ini.
Sementara kemudian di tahun yang sama ini rencana MPR melakukan amandemen UUD 45 dan juga dihidupkannya kembali GBHN ini juga kembali menguat dan menjadi kontroversi.
Seperti bola liar sebetulnya wacana itu kemudian bergulir ke mana-mana di tahun ini.
Kami akan ulas bagaimana kemudian refleksi hukum dan juga demokrasi dari kacamata pakar dan juga publik lewat lembaga swadaya masyarakat.
Rangkum semuanya, tentu kalau kita bahas secara satu persatu akan banyak sekali ya.
Tapi kita akan coba bahas apa apa saja yang kemudian menjadi highlight utama soal hukum dan juga demokrasi.
Kita ulas dengan Bang Refli Harun, pakar hukum tata negara.
Selamat malam, Bang Refli.
Terima kasih sudah hadir lagi Bang Refli Harun di Prime News malam hari ini.
Dan sudah ada Mas Bang Anggara Suwaju, Direktur Eksekutif dari ICJR.
Oke, saya mulai dulu dari Bang Anggara kalau begitu.
Tentu ada banyak sekali ya sebetulnya Bang Anggara.
Catatan soal hukum yang terjadi tahun 2019.
Tapi kalau dari kacamata atau dari catatannya ICJR.
Kalau tadi saya jelaskan ada beberapa misalnya kasus kasus hukum yang berkaitan dengan undang-undang ITE.
Misalnya ujaran kebencian dan lain sebagainya.
Ada kemudian polemik RKUHP yang ditunda pembahasannya.
Rancangan undang-undang soal PKS misalnya.
Nah, itu kan juga belum selesai.
Tapi kalau secara umum saja, Bang Anggar, apa yang kemudian dicatat atau dirangkum oleh ICJR?
Terkaitan dengan hukum di tahun 2019 ini?
Kalau kita mencatatnya tuh sebetulnya kalau boleh dibilang adalah berlanjutnya kebijakan penal populisme ya.
Jadi suatu kebijakan hukum, terutama hukum pidana yang dibentuk bukan berdasarkan bukti.
Tapi berdasarkan persepsi atau keinginan, persepsi atau perasaan dari orang banyak.
Nah, ini buat kami justru berbahaya.
Terutama untuk perlindungan kebebasan sipil dan politik.
Itu mudah sih ditandai.
Contohnya apa itu, Bang Anggara, yang Anda maksud tadi itu?
Contoh yang paling sederhana kan ketika merumuskan RKUHP.
Beberapa pasal-pasal, misalnya pasal soal kontrasepsi saja.
Itu kan tidak ada landasan kebijak ilmiahnya.
Kenapa itu masih harus dikriminalisasi?
Setelah sekian puluh tahun itu pasal yang dimatikan secara sosiologis.
Nah, itu lebih karena dorongan soal persepsi.
Persepsi moral, ingin menjaga moral sehingga tidak kemudian moral masyarakat Indonesia tidak tercemar.
Nah, itu yang menurut kami banyak kebijakan-kebijakan yang basisnya tidak ada bukti.
Termasuk menghidupkan kembali pasal penghinaan presiden.
Tidak ada bukti yang signifikan karena kita pernah punya dua masa bersamaan nih.
Ketika ada dan ketika tidak ada.
Apakah ketika dua masa ini, terutama ketika tidak ada terjadi.
Kerusuhan yang luar biasa sehingga perlu kita menghidupkan lagi pasal penghinaan presiden misalnya.
Terus banyak lagi lah dalam RKUHP yang termasuk soal ancaman pidananya itu tidak ada landasan bukti.
Kenapa sekian tahun, kenapa 10 tahun, itu sama sekali nggak ada perdebatan.
Misalnya kenapa hari itu harus ada atau kenapa ancaman hukumannya sedemikian berat.
Nah, itu bukan berdasarkan bukti, tapi.
Berdasarkan perasaan dari si para pembentuk undang-undang ini.
Jadi yang Anda simpulkan dari katakanlah RKUHP atau sejumlah pasal pasal kontroversi tadi itu apa?
Yang dibuat oleh eksekutif dan juga legislatif misalnya.
Ya itu tadi.
Kita jadi ada kecenderungan sebetulnya sudah lama ya pasca reformasi.
Ada kecenderungan pembentukan kebijakan hukum pidana itu bukan didorong oleh bukti atau riset ilmiah.
Tapi didorong oleh perasaan.
Atau kepentingan elektoral misalnya.
Nah itu misal dalam konteks hukuman mati kan eksekusi mati dalam periode pertama.
Misalnya itu kan untuk kepentingan sebetulnya lebih banyak untuk kepentingan elektoral.
Tidak ada bukti atau landasan ilmiah yang menyatakan bahwa dilaksanakan eksekusi mati itu akan meminimalisir peredaran narkotika.
Bahkan akhir-akhir ini anggota DPR sudah juga bersuara kita bubarkan saja BNN.
Karena tidak mampu mengendalikan.
karena tidak mampu mengendalikan
Tanda kutip ya, peredaran narkotika.
Artinya kan sebetulnya nggak ada korelasi antara hukuman mati diberlakukan, eksekusi mati dilakukan dengan peredaran narkotika.
dan tadi juga anda menyinggung soal pasal pengindahan presiden
itu salah satu
Ini juga menjadi sorotan ICJR ya sebetulnya ya.
Saya ke Bung Refli Harun.
Bung Refli, kalau dari sudut pandang konstitusionalisme.
Nah, benar kata saya nyebutnya itu ya.
Nah itu bagaimana tuh Bang Refli?
Soal katakanlah RKUHP misalnya.
Apakah memang sudah tidak relevan lagi pasal pasal yang kontroversial, penghinaan presiden atau yang lain?
Catatan Anda seperti apa, Bung Refli?
Kita ini kan mengalami gelombang reformasi konstitusi sejak 98.
Dan kemudian momentum luar biasanya adalah perubahan konstitusi.
Tahun 2000, tahun 99 sampai 2002.
Dan yang paling penting itu ada pasal pasal mengenai HAM ya.
Jadi pasal HAM itu diinkorporasikan ke dalam konstitusi.
Sehingga dia tidak hanya menjadi hak.
Nah, dan kemudian ada lembaga yang namanya Mahkamah Konstitusi.
Jadi sebenarnya dari sisi prosedur instrumen ya untuk menjaga konstitusionalisme kita.
Untuk menjaga negara konstitusional kita.
Kita sudah cukup ya.
Tetapi kan yang menjadi persoalan adalah beberapa catatan yang harus kita pahami adalah misalnya begini.
Kalau kita kaitkan sama MK, itu ada persoalan dengan independensi misalnya.
Ada persoalan dengan rekrutmennya.
Ada persoalan dengan misalnya rivalitas politik yang mungkin berimbas juga ke Mahkamah Konstitusi.
Seperti kemarin kasus angket KPK misalnya.
Kemudian tentu juga perpu ormas dan lain sebagainya.
Nah, itu sebenarnya sangat sangat terasa.
Ya, sangat terasa.
Karena itu menurut saya kalau kita bicara mengenai MK misalnya sebagai the guardian of the constitution.
Untuk mengawal konstitusi.
Menurut saya titik ini harus kita betul betul kawal ya.
Termasuk juga misalnya rekrutmen hakim konstitusinya.
Nah, cuma memang kan paradoksnya adalah kita ini adalah biasanya yang dicari sebagai hakim-hakim konstitusi.
Atau katakanlah pejabat pejabat publik itu biasanya bukan mereka yang independensinya tingkat dewa.
Justru yang sebaliknya begitu mas.
Justru yang sebaliknya.
Karena kita mengatakan begini.
Menurut saya kalau misalnya kita kaitkan sama MK ketika Akil Muhtar tertangkap.
Kemudian Patrialis Akbar tertangkap.
Kemudian sebelumnya Anwar Sanusi, Arsal Sanusi kemudian mengundurkan diri misalnya.
Barangkali bukan persoalannya bukan lagi judicial corruption.
Tapi persoalannya judicial independence ya.
Nah, itu yang sebenarnya yang barangkali sangat bermasalah.
Bukan soal ancaman ya.
Tapi lebih pada perkubuan politik yang barangkali juga imbasnya ada di hakim konstitusi.
Jangan lupa para hakim konstitusi itu juga orang orang yang harus aware terhadap masa depannya kan begitu.
Jadi setelah dia tidak lagi menjadi hakim konstitusi kan kadang-kadang arus politiknya jelas kelihatan.
Sama seperti anggota KPU dan Bawaslu kan.
Setelah pemilu begitu ya. Setelah pemilu berlalu, kelihatan tuh ada yang masuk partai A, partai B, partai C dan lain sebagainya.
Jadi dari awal memang soal independensi ini yang menurut saya agak luar biasa.
Terlebih kita pada tahun 2014 dan 2019 ini perkubuan politiknya tingkat tinggi.
Terlalu terbelah kita, divided ya.
Efek dari pilpres ya.
Ya, efek dari pilpres.
Nah, menurut saya.
Ini juga berimbas pada law enforcement, penegakan hukum.
Ya tadi seperti misalnya penegakan hukum itu bukan didasarkan pada fakta dan data yang misalnya akurat, adequate, kuat, cukup gitu ya.
Tapi didasarkan pada sponsorship.
Mana pihak yang lebih kuat mendorong sebuah kasus.
Kadang kadang memang tidak mesti yang dekat sama pemerintah yang kemudian diproses.
Bisa saja orang pemerintah yang diproses.
Karena tadi barangkali karena ada desakan ya kan, entertaining ya kan.
Maka kemudian hal hal seperti inilah yang mempengaruhi proses.
Saya termasuk kasus-kasus yang seperti novel, ya, pelemahan KPK dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Saya in general, saya sejak 2017 misalnya merasa bahwa law enforcement, penegakan hukum pada era pemerintahan Jokowi ini menurut saya cenderung.
Dibandingkan dengan era era sebelumnya.
Nah, ini yang menurut saya yang harus disadari karena tadi imbas dari favoritism terhadap kekuasaan, imbas dari rivalitas terhadap kekuasaan.
Sehingga cenderung kita tidak melihat masalah itu secara objektif.
Padahal menurut saya.
Tidak berdasarkan fakta begitu ya, tadi disampaikan juga oleh Bang Anggara.
Perpecahan ini menjadi sesuatu hal yang luar.
Bang Anggara, Anda punya pendapat yang sama dengan Bang Refli ketika kemudian law enforcement di tahun ini ataupun di tahunnya Pak Jokowi atau
Katakanlah di tahun 2019.
Saja ini cenderung melemah atau tidak lagi berdasarkan dengan fakta tapi juga terpengaruh oleh rivalitas politik?
Kalau pernah melemah kan berarti dulu pernah kuat ya.
Kalau saya melihatnya nggak ada perubahan aja.
Makin lemah mungkin. Mungkin.
mungkin makin lemah betul ya
Tapi maksudnya, tapi saya nggak melihat ada, kami nggak melihat ada perbaikan ya terhadap penegakan hukum. Mudah.
Misalnya gini, ini yang paling berbahaya kan ketika masyarakat tidak percaya sama hukum.
Maka apa pun yang dilakukan oleh penegak hukum.
Itu akan selalu dicurigai.
Dan akuntabilitas, kredibilitas penegakan hukum ini yang tidak pernah diperbaiki oleh pemerintahan mana pun sebetulnya.
Yang ini yang dari dulu kita dorong misalnya RKUHP jauh lebih dulu ketimbang RKUHP.
Karena RKUHP ini kan kita membangun sistem penegakan hukum yang jauh lebih, yang berupaya agar itu lebih akuntabel, lebih transparan, lebih demokratis, ada pengawasan bertingkat.
Namun ini justru tidak menjadi prioritas, bahkan di prolegnas 2020 juga belum.
Nah, itu yang kalau menurut kami, saya sih nggak melihat ada perubahan ya. Maksudnya dari
Dari masa reformasi sampai sekarang hampir tidak ada perubahan yang berarti terkait itu.
Mungkin kalau sangat cenderung terus melemah bisa jadi saya bicara, tapi setidaknya dari sisi regulasi tidak ada perubahan yang sangat signifikan.
Meskipun kemudian kalau DPR katakan RKUHP ini menjadi PR yang sudah ditunda lama.
Tapi kemudian diselesaikan, berhasil mereka selesaikan di masa jabatan DPR yang sebelumnya.
Menurut saya kan gini, RKUHP itu kan didorong atas sentimen nasionalisme ya.
Bukan atas kebutuhan.
Karena kalau kita ngomong bicara kebutuhan, ya kita pakai saja yang lama.
Kemudian kita perbarui amandemen terus menerus.
Karena yang jadi PR kan sekarang KUHP itu yang kita gunakan sekarang.
Pertama masih berbahasa Belanda. Pemerintah melupakan kewajibannya untuk menetapkan terjemahan resmi.
Dan yang kedua, itu dari tahun 46 sampai 2019 itu baru 16 kali di amandemen.
Padahal harusnya ada kebutuhan untuk terus menerus di amandemen.
Nah, kalau itu dilakukan terus menerus di amandemen, kita justru nggak terlampau perlu-perlu sekali ada.
Ada apa namanya, membuat RKUHP.
Karena basisnya itu beneran hanya sentimen anti asing sebetulnya.
Kalau nggak anti asing ya anti aseng.
Nah, itu dimasukkan dalam RKUHP.
Kalau dilihat dalam kan sebetulnya dari sisi struktur dan segala macam itu nggak ada perubahan yang berarti.
Nggak ada perubahan ya, oke.
Kalau soal amandemen nanti saya akan tanya ke Bang Refli Harun soal kemudian pandangannya.
Wacana amandemen UUD 45 yang kemudian tahun ini begitu kuat ya Bang Refli dibahas.
Sampai kemudian menghidupkan kembali GBHN.
Sampai kemudian ini justru jadi lari ke mana mana.
Jadi menjadi bola liar gitu. Bagaimana pandangan Anda soal itu?
Kita Yang satu ini.
Setelah yang satu ini, kami akan segera kembali sesaat lagi.
anda kembali di prime news kita masih membahas soal refleksi hukum dan juga demokrasi tahun dua ribu sembilan belas
Masih bersama dengan Bang Refli Harun dan juga Bang Anggara.
Wahju. Saya ke Bang Refli kalau begitu.
Tadi kita singgung soal amandemen, Bang Refli, tapi di tahun ini juga kalau kita bicara soal demokrasi.
Juga dibahas lagi soal wacana amandemen UUD 45, penghidupan kembali GBHN.
Yang kemudian ini isunya berkembang ke mana mana ya, menjadi bola liar begitu Bang Refli.
Apa tanggapan Anda soal itu sebetulnya?
Apakah itu kita justru menjadi setback lagi ke belakang atau memang kita sudah perlu melakukan itu sebenarnya?
Katakanlah amandemen dan juga menghidupkan kembali GBHN.
Jadi begini ya, kalau kita melihat konstitusi kita.
Secara komprehensif. Saya sudah menulis sejak tahun.
Sebenarnya ada kebutuhan kita untuk melakukan penyempurnaan.
Tapi penyempurnaan itu memang kita melihat hal hal yang kurang maksimal, yang kurang optimal ya.
Sebagai contoh misalnya keberadaan MPR.
MPR ini apa mau begini saja, ya? Apakah cukup joint season saja?
Ini lembaga ini nggak ada kerjaan.
Sesungguhnya. Ya, karena pekerjaannya itu sebenarnya kan kapan-kapan saja melantik presiden dan wakil presiden, ya kan.
Sekali dalam 5 tahun kalau tidak ada perubahan kekuasaan sewaktu waktu.
Memilih presiden dan wakil presiden itu ya barangkali susah juga kalau misalnya dua duanya berhalangan.
Kemudian memilih wakil presiden in case wakil presiden menjadi presiden.
Melakukan impeachment dan mengubah konstitusi.
Kan itu pekerjaan konstitusional yang dilakukan kapan kapan saja.
Dan sebenarnya semua anggota MPR itu adalah anggota DPR dan anggota DPD.
Mereka 24 hours itu sebagai anggota DPR dan DPD.
Saya pernah mengatakan bahkan suatu saat saya pengen judicial review terhadap kewenangan kewenangan MPR itu.
Yang menurut saya justru tidak boleh dibuat kewenangan kewenangan sehari hari.
Jadi kewenangan harusnya bagaimana tuh Bang Refli?
Ya, kewenangan konstitusional saja sebagai badan bersama antara DPR dan DPD.
Tapi kalau dia punya kewenangan sehari hari misalnya, maka kan akan memunculkan kebingungan.
Misalnya kalau anggota MPR melakukan sosialisasi dan melakukan pelanggaran.
Kira kira bisa nggak dia dipermasalahkan di dewan etik mereka, di badan kehormatan mereka?
Kalau bisa dipermasalahkan apakah badan kehormatan itu bisa memecat, kan tidak.
Karena keanggotaan MPR itu ex officio.
Jadi sepanjang Anda menjadi anggota DPR, menjadi anggota DPD, maka Anda menjadi anggota MPR.
Karena itu, karena ex officio itu, maka sesungguhnya kan tidak perlu disebut.
Karena cikal bakalnya itu.
Tapi kan sekarang coba bayangkan pimpinan MPR diperbanyak 10 orang ya.
Runtang-runtung ke sana kemari dan lain sebagainya.
Nah, karena itu menurut saya pilihan bagi MPR adalah kita jadikan joint season atau kemudian kita akan tingkatkan.
Sebagai misalnya katakanlah seperti Kongres di Amerika Serikat misalnya.
Dpd ini input, output, sama outcome-nya sama sekali nggak bisa kita ukur.
Inputnya besar sekali ya, di dalam memilih anggota DPD.
Kemudian biayanya triliunan, tapi kewenangannya nggak signifikan.
Mahkamah Konstitusi misalnya juga kita berpikir bagaimana bisa dimaksimalkan dengan misalnya katakanlah.
Constitutional complaint, judicial review satu atap dan lain sebagainya.
Jadi sebenarnya banyak pikiran pikiran yang logis, rasional.
Masalahnya yang diambil itu yang tidak logis dan tidak rasionalnya.
Karena kepentingan politiknya seperti menghidupkan GBHN.
Menurut saya not necessary.
Not necessary itu kenapa menurut Anda?
Karena paradigma bernegara kita sudah berubah.
Kenapa dulu GBHN itu ditetapkan oleh MPR?
Karena sistem kita itu bukan check and balances, tetapi MPR sebagai lembaga tertinggi di negara.
Jadi dia memegang kekuasaan rakyat.
Seluruhnya.
Dan lembaga lain itu hanya anak buahnya saja.
Kalau sekarang kan tidak.
Sekarang check and balances.
Jadi kalau sekarang bahkan dalam sistem pemerintahan presidensil, walaupun dia check and balances.
Pusat kekuasaan ya pemerintahan itu kan ada pada diri seorang presiden yang dipilih secara langsung oleh rakyat.
Nah, ini saja sudah conflicting.
Nanti ada orang mengatakan, wah kita ambil pakem sendiri, pola sendiri.
Tapi kan Anda kalau bikin pintu, misalnya bikin pilar.
Boleh gaya apa pun, tapi pastikan bahwa pilar itu kuat.
Jadi ornamen itu jangan mengalahkan fondasi.
Kan kira-kira begitu. Nah.
Ini kan fondasi.
Jadi cara berpikir.
Nah, ini fondasi terbesar dari sistem A dan sistem B. Nah,
Menurut saya harusnya hal hal yang rasional itu dikedepankan.
Tapi kan yang jadi masalah adalah hal hal yang irasional dan emosional.
Iya.
Saya tidak melihat alasan yang signifikan.
Misalnya mengatakan bahwa kalau tidak diubah, tidak ada GBHN, kepala daerah kemudian tidak taat pada presiden dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Kerja masing-masing begitu ya.
Saya kira itu sesuatu bukan penyelesaiannya dengan GBHN.
Itu kita bicara tentang hubungan pusat dan daerah.
Kita bicara tentang bagaimana mengarrange negara kesatuan ini.
Bagaimana kita kemudian membagi kewenangan antara kewenangan yang sifatnya otonomik, ya kan, otonomi dengan kewenangan yang merupakan tugas dari pemerintah pusat.
Itu yang nggak pernah selesai. Kalau
Saya sendiri bahkan mengatakan sesungguhnya otonomi kita nggak kuat kuat amat loh.
Tetapi ada kecenderungan bahwa ketika daerah sedikit saja melakukan pelanggaran misalnya, orang ributnya setengah mati.
Kira-kira begitu. Iya.
Kalau kita bicara misalnya kasus korupsi, walaupun kepala daerah itu ditangkap di mana mana.
Tapi kasus korupsi terbesar ya tetap di pusat kekuasaan Jakarta ini.
Nilainya luar biasa. Iya.
Bang Anggara, artinya memang tahun ini memang tidak hanya ramai atau penuh polemik soal hukum pidana saja ya.
Bagaimana sih tanggapan Anda soal itu sebetulnya?
Ya tadi sama ya sama.
Jangan sama-sama, agak beda sedikit.
Cuma kalau saya ngeliatnya gini, amandemen.
Oke lah, amandemen undang-undang dasar.
Saya kira saya setuju ya bahwa kita mungkin perlu amandemen.
Tapi bagaimana cara melakukannya?
Saya ingat dulu waktu di 2001 itu teman-teman masyarakat sipil sempat mengusulkan Komisi Konstitusi untuk mengubah secara lebih baik perubahan undang-undang dasar.
Tapi ide itu ditolak oleh MPR.
MPR kemudian membentuk komisi konstitusi versi MPR sendiri.
Yang itu sama sekali berbeda dengan Komisi Konstitusi usulan teman-teman masyarakat sipil.
Dan Komisi Konstitusi bentukan MPR sebenarnya sudah menghasilkan semacam naskah perbaikan dari Undang-Undang Dasar.
Sebetulnya kalau kita mau amandemen lagi, menurut saya ya kita lihat dulu hasilnya dari Komisi Konstitusi seperti apa misalnya.
Sehingga kita tahu apa sih yang harus dibenahi dan bagaimana cara kita membenahinya.
Kan juga nggak perlu juga hal-hal baik yang sudah kita sepakati.

Kemudian mau diambil alih tanpa ada penjelasan.

atau diganti begitu ya
Tapi menurut saya perlu setidaknya dalam kacamata SCJR kekuasaan kehakiman.
Kenapa? Karena kekuasaan kehakiman dalam konstitusi kita hanya bicara soal pengadilan.
Ma dan MK.
Padahal judicial power itu sebetulnya MA dan seluruh ke bawah.
Itu termasuk penuntut umum, serta kepolisian, advokat juga, pemasyarakatan juga.
Kalau kita bicara judicial power ya.
Tapi di sini kekuasaan kehakiman direduksi hanya.

Ketika kita bicara penegakan hukum pidana misalnya, yang terjadi bukan pengawasan.
Tapi koordinasi antara kepolisian dan penuntut umum.
Kemudian penuntut umum dengan pengadilan.
Padahal seharusnya yang dilakukan adalah pengawasan.
Dan itu belum Anda lihat pengawasan itu terjadi?
karena konstitusi kita bicara judicial power hanya
Konstitusi kita bicara judicial power hanya.
karena konstitusi kita bicara judicial power hanya
bicara soal pengadilan
Ya nggak akan mungkin kalau hanya bicara soal pengadilan, akhirnya pengadilan juga nggak merasa bahwa dia punya tugas untuk mengawasi.
Tugas penegakan hukum.
Nah, yang hal lain yang sering dilupakan menurut saya dalam konteks pembentukan hukum ya.
Seringkali kan para politisi kita selalu bicara kebebasan itu ada batasnya, pasal 28J misalnya. Iya.
Tapi para politisi kita juga lupa bahwa pembentukan hukum.
Itu ada batas-batas konstitusi dan jumlahnya jauh lebih banyak.
Pembatasan terhadap kebebasan itu hanya 28J.
Tapi dalam pembentukan hukum.
Itu pembatasan terhadap pembatasan.
Konstitusi terhadap pembentukan hukum.
Itu jumlahnya jauh lebih banyak.
Itu justru tidak pernah dilihat.
Hukum yang hidup.
Nah, itu sudah bertentangan dengan.
dengan konstitusi yang mengakui
Tidak dilihat misalnya.
Pemanfaatan ilmu pengetahuan.
Itu kan juga bagian dari hak konstitusional.
Tapi dalam pembentukan hukum pidana.
Misalnya dalam RKUHP justru.
Basis pembentukan hukum pidana.
Bukan berdasarkan bukti.
Tapi berdasarkan sentimen, perasaan.
emosional tadi yang dikatakan oleh bung raffi
Kepentingan elektoral dan lain sebagainya.
Jadi kalau dalam kacamata SJR.
Apakah perlu amandemen undang-undang dasar?
Khususnya di bab kekuasaan kehakiman.
Tinggal bagaimana caranya begitu ya.
Cara melakukannya bagaimana?
Misalnya. Supaya orang juga tidak, maksudnya.
Ada batasan-batasan yang kita bisa tahu.
Bukan kemudian lemparan-lemparan.
Kalau lemparan lemparan isu politik tentu.
Ya orang akan ribut lagi.
Tapi kalau kita bisa lihat dokumen dokumen lama.
Dulu ada usulan Komisi Konstitusi dari masyarakat sipil.
Kemudian ada Komisi Konstitusi.
Yang dibentuk oleh MPR juga.
Itu kan bisa dilihat.
Apa sih yang diusulkan perbaikan oleh
Yang di masa lalu.
Dan kenapa kita harus perbaiki?
sebenarnya menurut saya bisa dilihat semua
Bang Anggra, tadi Anda singgung juga soal hukum pidana.
Tapi kalau kita bicara soal hukum pidana.
Ini kan di RKUHP juga kan ada sejumlah pasal-pasal kontroversial.
Kemarin sempat ramai begitu kan.
Diperbincangkan menjadi kontroversi.
Memantik reaksi publik sampai kemudian demonstrasi.
Dan lain sebagainya.
Ketika ini diatur, menurut Anda sebaiknya seperti apa?
Kemudian ini supaya tidak ada lagi pasal-pasal karet.
Atau memang dibuang saja?
Atau kemudian ini di.
Pertama gini ya.
Yang kita usulkan adalah ada komite ahli.
Untuk merancang bangunan hukum pidana.
Jadi jangan sampai ini.
Ketika pemerintah mengadang-gadang soal.
Dalam RKUHP memang ada.
Tapi upaya untuk.
Sama sekali nggak bisa.
Karena tidak ada regulasinya.
Tidak ada infrastruktur lembaganya.
Dan lain sebagainya. Artinya percuma.
Mengirim orang ke penjara untuk.
Untuk perbuatan-perbuatan yang sebenarnya nggak penting-penting amat.
Dan infrastruktur kelembagaannya.
Itu tidak ada.
Nah, kalau ini tidak didesain.
Dalam satu desain bangunan hukum, kebijakan hukum pidana.
Kita akan mengulang hal yang sama terus.
Jadi pun misalnya gini.
Cita-citanya para pembentuk hukum ini kan.
Siapa yang bisa jamin bahwa pasca ini disahkan?
tidak akan ada ketentuan ketentuan yang sama terus
Ketentuan-ketentuan pidana baru yang melenceng dari.
KUHP yang baru disahkan.
Nggak ada yang bisa jamin itu.
Tapi kalau ada semacam cetak biru.
Blueprint tentang bagaimana kita.
Merancang hukum pidana kita di masa depan.
Akan mudah kita melihatnya.
Apa yang perlu dilakukan, apa yang perlu.
Apa yang perlu dilakukan?
Soal rancangannya kita bahas nanti di segmen terakhir ya.
Bang Anggara dan juga Bang Refli.
Apa kemudian yang perlu dilakukan oleh pemerintah, oleh DPR?
Terkait dengan hukum dan juga demokrasi.
Di tahun depan, karena tentu ini menjadi catatan sendiri.
Tahun ini dengan segala polemiknya kita bahas nanti usai.
Jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kita masuk ke segmen terakhir dialog.
Membahas, mengulas sejumlah permasalahan.
Begitu atau catatan soal refleksi.
Juga soal hukum dan juga demokrasi.
di tahun ini saya masih ke bawah
Bang Anggara dulu sebelum saya ke Bang Refli.
Tadi terakhir Anda sempat menyinggung soal.
Apa yang kemudian harus dibuat begitu ya?
Apa kemudian di tahun 2020 yang sebaiknya
Apakah ada produk produk perundang undangan yang seharusnya segera diselesaikan oleh DPR?
Yang itu masih menjadi permasalahan atau masih ditunda.
Atau apa yang harus segera diselesaikan di tahun 2020 sebenarnya menurut Anda?
Jadi gini, kalau.
Jadi kita kemarin sempat mengeluarkan kertas kebijakan rekomendasi reformasi kebijakan hukum pidana.
Di situ kita melihat bahwa tujuan pembentukan hukum pidana itu harus selaras dengan tujuan konstitusi juga.
Salah satunya tadi tidak boleh ada penyimpangan, batas batas konstitusi itu harus ditaati.
Dan yang kedua, setiap upaya melakukan kriminalisasi harus dilihat gravity of crime-nya.
Jadi jangan sampai perbuatan-perbuatan yang sederhana kemudian dihukum begitu berat.
Ya akibatnya sekarang rutan dan lapas akhirnya penuh.
Karena gravity of crime-nya nggak terpenuhi. Dan
Dan itu menurut kami setiap pembangunan kebijakan hukum pidana, baik itu hukum pidananya atau sistem peradilan pidana.
Itu harus didahului dengan blueprint sebetulnya.
Karena kita supaya tahu apa sih yang harus dibentuk setelah satu RUU itu disahkan.
Apa saja lembaga-lembaga yang harus terkait dengan RUU ini dan segala macam.
Nah, salah satu yang kita soroti.
Sebetulnya salah satunya itu RUU Bantuan Korban Kejahatan.
Karena korban kejahatan ini dalam sistem peradilan pidana ini anak tiri.
Karena paling tidak pernah diperhatikan.
Jadi kalau orang jadi korban kejahatan, ya sudah gitu.
Negara nggak ikut campur untuk melakukan rehabilitasi, terutama secara aktif ya.
Walaupun kita punya undang-undang perlindungan saksi dan korban.
Tapi itu sifatnya masih pasif.
Karena si korban harus meminta ke LPSK untuk diberikan semacam bantuan. Bantuan.
Nah, sementara yang kita minta sebetulnya negara harus aktif.
Karena kita bicara korban loh.
Korban itu yang terdampak bukan hanya dirinya sendiri, tapi keluarganya.
Karena yang dia yang harus ngantar ke rumah sakit dan segala macam itu kan keluarganya.
Yang terdampak satu keluarga.
Karena itu negara harus punya peran aktif.
Dan kita ingin agar korban kejahatan itu tidak dilupakan dalam.

Soal RKUHP, catatan Anda apa soal itu?
Kalau ini kan masih ditunda sebetulnya ya.
Menurut saya, ya itu tadi balik lagi, kita harus punya blueprint.
Presiden harus bentuk komite ahli yang diperluas, multidisiplin ya.
Nggak hanya orang hukum pidana, orang hukum tata negara juga harus ikut.
Karena kayak gini loh, buku 3 KUHP itu yang unggah segala macam itu ya.
Itu kalau kita bicara konstitusi sekarang, itu harusnya ditaruh saja di perda aturan aturan itu.
Nggak perlu ada di tingkat pusat.
karena jakarta nggak punya persoalan itu ya

Mungkin di kampungnya Bang Refli ada persoalan dengan unggas.
Ya cukup diatur di perda.
Kenapa sih semua semua harus diatur di level nasional?
Karena kita harus percaya kan sama daerah untuk bisa mengatur dirinya sendiri.
Nah, itu orang-orang HTN juga harus terlibat.
Orang orang dari disiplin ilmu kesehatan misalnya kita bicara korban perkosaan.
Aborsi korban perkosaan harus terlibat.
Jadi nggak bisa kalau bicara hukum pidana.
Hanya orang hukum pidana yang terlibat.
Jadi komite ahli tadi yang Anda dorong begitu ya dari CCR. Nah.
Supaya pembentukan ini, hukum pidana ini lebih rasional lagi.
Tidak didasari oleh sentimen, sekedar sentimen anti asing.
Karena ini beneran sentimen anti asing sebetulnya.
Bukan yang lain-lain.
Bang Refli, artinya PR pekerjaan rumah kita sebetulnya banyak sekali.
Kalau kita bicara soal hukum dan demokrasi ya.
Bagaimana tanggapan Anda terakhir, Bang Refli?
Gini, kalau kita melakukan evaluasi ini ya.
Memang cenderung kita akan lebih memperhatikan hal hal yang lemah.
Jadi kalau misalnya kalau kita menyampaikan hal-hal yang lemah.
Bukan berarti tidak ada hal hal yang sudah merupakan achievement, ya, prestasi.
Yang tentu harus kita apresiasi begitu ya.
Sebagai contoh misalnya pemberantasan korupsi di era reformasi.
Bagaimanapun kan kehadiran KPK itu menurut saya juga lumayan.
Paling tidak melakukan akselerasi terhadap proses pemberantasan korupsi sejak tahun 2001.
Tapi persoalan mendasarnya adalah.
Kan itu makin lama bukan makin dikuatkan.
Dikuatkan governance-nya misalnya.
Tapi cenderung ingin dilemahkan.
Dan ini adalah kelompok semua elit politik yang ada.
Karena kita tahu bahwa memang KPK nya kan musuhnya pejabat publik.
Nah, ini yang menurut saya.
Presiden harus aware.
Soal yang ini.
Tidak punya self interest.
Tapi kalau dia punya kepentingan dan bahkan menjadi part of problem dari pusaran misalnya.
Pelemahan pemberantasan korupsi.
Itu memang hal yang luar biasa.
Karena kalau kita misalnya sandarkan itu pada pengambil keputusan di DPR misalnya.
Agak susah bagi kita.
Karena partai politik ya, lalu kemudian politisi politisi.
Punya kepentingan kepentingan tersendiri.
ya punya kepentingan
Dia masih menjadi part of problem dalam proses pemberantasan korupsi.
Karena itu ya kita tidak bisa banyak.
Kita harus cari primus inter paresnya.
Misalnya dalam hal ini Presiden Jokowi.
Ini kok Presiden Jokowi sepertinya tidak begitu punya keinginan untuk meng-enforce KPK.
Nah, terakhir ini ya.
Saya agak surprise sebenarnya ketika dewan pengawasnya orang orang yang ditunjuk.
Ada di situ ada Tumpak, Artijo, kemudian Pak Haryono, ada Samsudin Haris, ya kan, ada Albertina Ho.
Yang bagi publik ini bagus.
Tapi publik jangan lupa.
Keberadaan dewan pengawas itu kan diatur di dalam undang undang hak dan kewenangannya.
Jadi dia tidak bisa kemudian go beyond.
Dia harus ada di garis demarkasinya.
Jadi walaupun orangnya bagus.
Tapi kalau kotaknya dibuat misalnya sedemikian rupa.
Dan dia tidak bisa fleksibel dalam.
Hal mengenforce pemberantasan korupsi.
Ya nggak ada gunanya juga.
Karena itu menurut saya.
Kita harus betul betul punya komitmen.
Kalau kita mau bicara tentang penegakan hukum.
Ya, beliau tentu bicara tentang pidana.
Tapi sesungguhnya satu titik yang harus kita perbaiki itu adalah governance.
Jadi kita harus menciptakan yang namanya good governance, ya, clean government.
Semua proses penegakan hukum itu.
Tidak berjalan baik.
Selain soal profesionalisme itu karena memang.
Ada kepentingan kepentingan yang bermain di sana.
Dan kalau kepentingan itu sudah berkelindan dengan kepentingan politik.
Maka penegakan hukum biasanya akan dikorbankan.
Nah, test case kita misalnya dalam kasus Novel Baswedan ini.
Sebenarnya kan ada kecurigaan di publik.
Bahwa kasus ini akan melibatkan orang besar dan lain sebagainya.
Kenapa tidak dijawab spekulasi itu?
Oleh penguasa, oleh kekuasaan.
Bahwa itu tidak benar, misalnya kalau memang tidak benar.
Dan kalau memang benar, ya itu harus dikatakan benar juga.
Nah, ini yang tidak selesai.
Belum lagi kalau kita bicara pending cases yang banyak sekali.
Yang merupakan warisan masa lalu yang kita kenal dengan transitional justice misalnya.
Atau bahkan kasus kasus yang sesungguhnya baru juga.
Tapi tidak pernah terselesaikan, kasus Munir misalnya.
Apakah betul misalnya?
Kasus Munir ini tidak perlu diselesaikan misalnya.
Jadi setiap tahun kita istrinya masih ada dan masih memperingati kematian suaminya dan lain sebagainya.
Tetapi negara tidak kunjung mengungkap kasus itu.
Kasus Novel Baswedan misalnya, sekarang ada titik terang ya.
Nah, mudah mudahan titik terang ini betul betul terang.
Bukan titik terang yang separuh terang, kira-kira begitu.
Belum lagi kasus yang besar yang kita sebut dengan misalnya.
Yang dulu ada rekonsiliasi ya, Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Untuk reconcile kasus kasus pelanggaran HAM masa lalu.
Pada setiap pemerintahan tidak tertarik pemerintahan bicara.
Untuk menyelesaikan kasus itu gitu ya.
Tidak tertarik, padahal kalau kita bicara tentang ajaran hak azazi manusia.
Ya kita boleh ya kan memaafkan orang, tapi tidak boleh melupakannya. Artinya.
Setelah itu didudukkan persoalannya, ya kan.
Bisa saja kemudian diproses, ya kan? Bisa saja kemudian ada kemudian pemaafan. Ya.
Dengan kompensasi dan lain sebagainya.
Tapi pengungkapan kebenaran itu tidak boleh ditutup tutupi.
Nah, kalau kita kan beda.
Kenapa dulu undang undangnya dibatalkan oleh MK?
Karena yang namanya Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi itu menjadi jalan samping.
jalan samping untuk terhindar
jalan samping untuk bisa buatganya ya ya
jadi memang tidak dihubungkan gitu ya buatan
Dari sebuah proses pengadilan yang.
Untuk melihat apakah memang pelaku atau.
Tidak dan bagaimana kaitan-kaitannya.
Tapi dengan jalan samping ini cukup.
Memberikan kompensasi, tanpa kemudian ada.
Pengungkapan yang benar benar.
Genuine misalnya, orang bisa bebas.
Jadi banyak sekali PR-PR yang ada.
Karena pemerintahan Presiden.
Jokowi ini harusnya tidak punya beban lagi.
Ini pada era periode kedua begitu ya.
Hukum yang baru ya.
Mudah mudahan ada semangat yang baru.
Saya selalu mengatakan begini, di tengah.
Kita dorong sekecil apa pun walaupun.
Itu cuma lilin di ujung tunnel, ya kan.
Tapi mudah mudahan lilin itu.
Tidak mati dan kemudian kita bisa mencapai.
Tunnel itu untuk membesarkan lilinnya.
Itu yang kemudian kita harapkan.
terjadi di tahun dua ribu dua puluh ya
Dan good governance menjadi kata kuncinya ya, Bung Refli.
Apalagi kalau kita.
Bicara mengenai wah ini kan dimensinya.
Bukan hanya dunia, ini akhirat juga.
Kepemimpinan itu kan harus dipertanggungjawabkan.
Dunia akhirat. Presiden kita.
Sudah pilih dua kali lagi.
Kalau misalnya penegakan hukum kita buruk.
Waduh, betapa kita kemudian sia sia.
Oke, Bang Anggara terakhir singkat saja harapan Anda apa di
Kalau kita bicara soal hukum ini.
Setiap pembentukan kebijakan hukum.
Itu tidak lagi, dia harus berbasis bukti.
Pada batas-batas yang diizinkan.
Kita harapkan demikian dan ada semakin perbaikan.
Di tahun depan seperti yang kata Bang Refli katakan.
Meskipun ada setitik.
Lilin kecil begitu ya kita harapkan.
Terjadi di pemerintahan kita.
terima kasih banyak bung refri dan juga bung anggera
Sudah hadir malam hari ini di Prime News.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain.
Di antara pimpinan DPR mengakui ada sejumlah fraksi.
Yang berencana menggulirkan.
Pembentukan panitia khusus atau pansus.
Jiwasraya. Kami akan segera kembali.